Banyak sekali makanannya. Iya.
Aku cobain duluan ya.
Silakan makan, Nyai. Amin.
Semoga kalian suka dengan masakan kami.
Kapan rencananya mau melanjutkan perjalanan?
Malam ini juga, Kiai, insya Allah.
Akibat Farida tadi keluar.
Dari padepokan ini.
Mak Lampir dapat melihat.
Keberadaan Farida saat ini.
Ke sini kapan pun dia mau.
Kamu jangan khawatir.
Aku dan Pitaloka.
Akan tetap berada di sini.
Sampai keadaan benar-benar aman.
Aku akan menjagamu, Farida.
Rembulan menjadi saksi.
Kamu begitu cantik malam ini.
Aku sangat mencintaimu.
Aku sangat merindukanmu. Aku benar.
Benar merindukanmu.
Cinta denganmu.
Tidak mungkin.
Siapa?

Lepaskan.
aku benar benar merindukanmu
Aku benar-benar cinta denganmu.

Dia hanya Farida jadi-jadian.
Farida, kamu ke mana, Farida?
Aku sangat merindukanmu.
Kau mengabaikan perintahku.
Aku menyuruhmu mencari Sembara.
Bukan untuk asik-asikan.
Merayu Farida jadi-jadian itu.
Mengusir Farida.
Aku sangat merindukan Farida.
Aku sangat mencintai dia.
Aku sangat merindukan Farida, Sambaya.
Aku mengutus pasukanku untuk menjadi Farida.
Karena aku sangat merindukannya.
Guru.
Ah.
ampun ampun ampun
Kamu tapi berani kabur.
Ampun, Guru. Ampun. Ampun.
Ah!
Masih berani kau menentangku? Ampun, Mak. Ampun.
Mak, ampun, Mak.
Kalau kau membinasakanku, kau akan rugi.
Apa kau lupa?
Kalau kau membinasakanku, semua rencanamu.
Baiklah, kali ini.
Sekali lagi kamu mengabaikan perintahku.
Aku tidak segan-segan menghabisimu.
Mengerti, Pak. Hah?
Kita makan enak.
Banyak sekali makanannya.
Aku cobain duluan ya.
Silakan makan, Nyai.
Semoga kalian suka dengan masakan kami.
Ayo, silakan dimakan.
Orang pelit itu kuburannya.
Sempit. Sir, maka.
Ini bukan buat
Kamu, tapi untuk mereka. Udah.
Tunggu saja kalau masih ada sisa.
Terima kasih ya.
Masakan kalian itu enak sekali.
Sebaiknya Nyai istirahat.
Biar kami yang membereskannya.
Kan kamu tahu.
Aku belum makan.
Kamu tahu kan?
Kalau belum makan itu.
Aku ndak bisa beberes.
Emas.
Jangan banyak alasan sih.
Kalau begitu kamu tidur.
Jangan lupa ambil air wudhu.
Supaya kamu tidur dijaga sama malaikat.
Ya Allah, Amin! Amin diculik. Amin! Amin! Amin! Amin! Amin!
Kita berpencar, Sir.
Aku tidak ada urusan dengan kalian.